Produsen vaksin yang sangat sedikit membuat sejumlah negara berebut vaksin.
Sehingga vaksin pun menjadi barang paling dicari di saat pandemi seperti saat ini.
Presiden Joko Widodo pun bersyukur.
Karena Indonesia bisa mendapatkan komitmen pengadaan vaksin.
Sehingga bisa mendukung program vaksinasi dilaksanakan secepatnya.
Ia mengungkapkan Indonesia sudah mendapatkan komitmen 426 juta dosis vaksin.
Hal tersebut disampaikan kepala negara saat membuka Musyawarah Nasional ke-6.
Asosiasi Pemerintah Kota Seluruh Indonesia atau APEXIS secara virtual.
Di Istana Negara Jakarta, Kamis pagi.
Jokowi mengungkapkan untuk mendapatkan komitmen tersebut tidaklah mudah.
Sejak Agustus 2020, pemerintah sudah melakukan langkah pendekatan.
Sebagaimana diketahui, target perampungan vaksinasi butuh waktu 15 bulan.
Namun Jokowi ingin vaksinasi diselesaikan.
Kurang dari 12 bulan. Vaksin ini produsennya tidak banyak, tetapi direbutkan oleh 215 negara, rebutan semuanya.
Sekarang ini yang baru bisa berjalan vaksinasinya kira-kira 42 negara. Yang lain rebutan mendapatkan vaksin. Kita sudah mendapatkan komitmen 426 juta. Ini alhamdulillah karena memang sejak awal, sejak Agustus kita sudah mulai pendekatan.
Sebelumnya dalam sebuah laporan dari Bloomberg,
Indonesia diperkirakan membutuhkan waktu lebih dari 10 tahun.
Untuk melakukan vaksinasi terhadap 75% penduduknya.
Bloomberg mendapatkan data dari tren vaksinasi harian.
Yang dilakukan di setiap negara.
Mengutip dari cnbcindonesia.com,
Saat ini rata-rata dosis vaksin yang disuntikan perharinya di Indonesia hanya 61 ribu.
Jika tren ini terus bertahan alias stagnan,
Maka memang benar perhitungan Bloomberg tersebut.
Indonesia butuh lebih dari 10 tahun untuk mencapai 75% populasi tervaksinasi.
Padahal untuk mencapai kekebalan komunal dalam waktu 1 tahun,
Setidaknya 1 juta dosis vaksin per hari harus disuntikan.
Maka dari itu, dosis penyuntikan vaksin harus ditingkatkan secara drastis.
Agar target kekebalan komunal bisa tercapai dalam satu tahun.

saat ini hanya negara negara indonesia yang mencari vaksin
Negara-negara dengan ukuran populasi yang kecil dan kaya raya.
Serta akses terhadap vaksin COVID-19 yang memadai saja.
Yang bakal mencapai target herd immunity terlebih dahulu.
Maka dari itu, ketimpangan akses terhadap vaksin COVID-19.
Dan juga perbedaan kecepatan vaksinasi.
Membuat pemulihan ekonomi global juga tidak akan terjadi secara seragam.